Produser lapangan Natia ada di kawasan luar Batan, Jakarta Utara.
Natia, 2 minggu lagi mereka akan digusur rencananya oleh Pemprov DKI Jakarta.
Apa yang bisa Anda ceritakan dari sana saat ini?
Ya, selamat siang Budi dan juga Eva.
Tidak hanya cuaca di sini yang panas, tapi situasi di sini semakin memanas.
Karena beberapa warga semakin menunjukkan ketidaksetujuan.
Mereka akan penggusuran dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Jadi tadi saya sempat menyambangi kediaman warga di sekitar masjid di luar Batang.
Kemudian juga di pasar di kawasan sekitar pasar ikan Penjaringan.
Saya menanyakan langsung mengapa mereka begitu keberatan.
Bahkan mereka rencananya juga akan protes langsung kepada ketua RT dan RW.
Dan tidak beberapa dari mereka juga tidak akan mendatangi posko sebagai bentuk protes dari mereka.
Mereka mengatakan bahwa mereka sudah tinggal di sini cukup lama.
40 atau 30 tahun lamanya.
Jadi sebenarnya tempat tinggal ini bukan hanya tempat untuk tinggal bagi mereka.
Tapi sesuatu yang sudah merupakan bagian dari kehidupan mereka.
Kemudian juga sebagian dari mereka juga bermata pencarian di sini.
Jadi mungkin itu alasan mereka mengapa mereka begitu berat untuk meninggalkan lokasi ini.
Dan tidak hanya itu saja, walaupun mereka juga diberikan rumah susun.
Yaitu ada di Rawa Bebek dan juga di kawasan Rumah Susun Marunda.
Tapi ada beberapa warga seperti contohnya warga di bantaran kali.
kawasan Pasar Ikan Penjaringan.
Yang justru mendapatkan masalah.
Dan karena mereka tidak akan mendapatkan rumah susun.
Karena seperti yang kita tahu, rumah susun ini akan diberikan kepada warga yang memiliki KTP DKI Jakarta.
Juga warga yang memiliki pajak bumi dan bangunan.
Tapi karena mereka warga bantaran kali ini di sekitar pasar ikan ini.
Mereka tinggal di atas air.
Mereka lokasinya bisa disebut mereka tinggal di lokasi yang salah seperti itu, mereka tidak memiliki pajak bumi dan bangunan.
Oleh karena itu tadi ketika saya menemani mereka.
Saya melihat langsung bagaimana mereka.
mencoba untuk mencari rumah susun
Mencoba untuk bernegosiasi di posko untuk mendapatkan rumah rusun.
Layaknya seperti warga-warga lain yang juga sudah mendapatkan rumah susun.
Mereka tidak berhasil dan mereka menitikan air mata.
Mereka sangat terlihat emosi sekali.
Karena mereka benar-benar tidak tahu harus ke mana seperti itu.
Karena menurut mereka juga pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Hingga saat ini belum memberikan kompensasi dalam bentuk apa pun.
Selain menawarkan rumah susun.
Dan ketika mereka tidak mendapatkan rumah susun.
Seharusnya pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga memberikan kompensasi dalam bentuk lain.
Entah itu dalam bentuk uang atau tempat tinggal sementara.
Dan juga mereka memikirkan bagaimana nasib nasib anak mereka yang hingga saat ini masih bersekolah.
Dan juga bersekolah gratis di wilayah ini.
Budi. Baik, terima kasih.